Untuk memperluas penjualan produk seperti sayur, buah, daging, dan juga bumbu di pasar tradisional,
Sejumlah anak muda di Banyumas, Jawa Tengah mengembangkan aplikasi penjualan online bernama BCR.
Dengan aplikasi BCR, barang-barang yang dijual di pasar tradisional dapat dibeli melalui online.
Meski baru berjalan 6 bulan, aplikasi online BCR sudah memiliki cukup banyak pelanggan.
Sumampir, Kecamatan Purwokerto Utara, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah ini.
Saja menerima barang belanjaan yang ia beli di pasar tradisional melalui aplikasi online Becer. Kangkung, Di tengah kesibukannya. minyak,
Mengurus rumah, mengurus anak dan bekerja, Elin masih
Dengan menggunakan aplikasi BCR, seluruh barang yang ada di pasar seperti sayur mayur,
Lauk pauk, bumbu dapur, hingga buah-buahan tersedia.
Total lebih dari 100 jenis barang yang ada di pasar dapat dibeli secara online menggunakan aplikasi ini.
Selain memudahkan pembeli.
Rolisa, pedagang ayam di Pasar Wage Purwokerto mengaku senang dengan kehadiran aplikasi BChat.
Selain dapat menjual secara langsung di pasar, Rolisa juga dapat meningkatkan penjualan ayam miliknya.
Ya sangat membantu, jadi sini tambah laku, tambah cepat.
Penjualannya ya cepat gitu, tambah.
Harganya sesuai pasar sama.
Sejak beroperasi pada bulan April 2000.
Jumlah pengguna aplikasi Becer sudah mencapai 2.000 orang.
Dari jumlah itu baru sekitar 800 orang yang menggunakan aplikasi ini untuk berbelanja kebutuhan dapurnya.
Dalam sepekan, aplikasi Becer sudah dapat melayani 50-60 pengantaran. Apa arane?
Setiap orang rata-rata melakukan transaksi belanja sudah termasuk ongkos kirim antara Rp40.000 hingga Rp100.000.
Alur kerjanya Becer adalah ketika konsumen memesan melalui aplikasi konsumen.
Maka akan masuk langsung ke aplikasi driver.
Jadi si driver sudah bisa melihat pesanan apa yang masuk hari ini.
Dari siapa, alamatnya di mana, dan item belanjaan yang dipesan tuh apa saja.
Dan dari tim admin pun bisa mengecek untuk pesanannya.
Menurut Rektor Institut Teknologi Telkom Purwokerto,
Aplikasi BCR memiliki peluang yang besar untuk dapat tumbuh dan berkembang menjadi aplikasi yang dibutuhkan.
Selain mempermudah ibu rumah tangga dalam mendapatkan barang belanjaan untuk kebutuhan dapur,
Juga dapat menjadi jembatan bagi pedagang pasar tradisional untuk bisa memasarkan dagangannya lebih luas.
Ini memang suatu aplikasi yang mudah-mudahan ini bisa menjadi pemecahan masalah ya bagi masyarakat kita.
Terutama ibu-ibu yang sudah tidak punya waktu lagi ke pasar.
sudah tidak punya waktu lagi ke pasar
Sudah tidak punya waktu lagi ke pasar.
Tapi ingin ke pasar tradisional.
Tidak ke supermarket atau ke toko-toko modern.
Nah, ini aplikasi ini saya kira bagus sekali untuk menjembatani antara konsumen, dalam hal ini ibu-ibu yang tidak punya waktu ke pasar.
Tapi ingin beli ya, beli barang di pasar. Ya.
Karena uniknya aplikasi ini adalah barangnya, sayur mayurnya itu diambil dari pasar tradisional.
sekarang aplikasi ini baru decide dan anda tidak perlu beli
Saat ini aplikasi BCR baru dapat digunakan di wilayah kota Purwokerto.
Selanjutnya pengembang aplikasi Becer akan mulai memperluas jangkauan di wilayah Purbalingga, Cilacap, dan juga Probolinggo, Jawa Timur.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.